Kita buktikan apakah kemampuan Sobri sebesar kepercayaan dirinya.
Yang begitu besar seperti ban mobil.
Ataukah begitu kecil seperti kacang polong?
Baik, dan kata kunci untuk Sobri adalah.
Kata kuncinya adalah.
Sudah siap, Sobri?
Baik, kita mulai dalam.
Itu maksud saya, itu maksud saya.
Soalnya gini, ini buat lomba cerdas cermat besok.
Jadi harus selesai juga sekarang.
Baik, baiklah Ustaz.
Tunggu, Pak Srikiti, saya mau nanya.
Si Pak D sama Positi ke mana ya?
Soalnya saya tadi nyari India buat minta tolong beliin ATK.
Pas subuh tuh mereka nggak ada.
Maaf Ustadz, Pade emang positai.
Ada di gerbang, tadi saya belum bukain.
Ya udah, Pak Srikiti mendingan sekarang bukain dulu.
Kasihan mereka biar supaya mereka bisa masuk.
Baiklah kalau begitu Ustaz. Saya mau bukain positif.
Pade dulu ya. Assalamualaikum.
Ustadz, apa ada yang saya bantu?
Ini saya mau tanya dulu.
Mister, ibunya udah ketemu belum? Nah.
Oh, belum ya Allah.
Ya saya doain deh, mudah-mudahan cepet ketemu.
Nah, kebetulan banget nih sekarang kan bulan suci Ramadan nih.
Nah, nggak ada pelajaran olahraga kan?
Jadi Mister waktunya tuh bisa lebih lenggang lagi.
Untuk nyari ibunya Mister.
Ya udah kalau gitu aku pergi dulu ya.
Saking tingginya kali ya nggak bisa ngeliat ke bawah.
Oh, Lilis. Ayu dari.
Tadi aku.

Kayaknya nih ya, kamu tuh diare deh.
Makan biasa cuman kebanyakan.
Sama aja itu mah.
Nih ya Butet, makan terlalu banyak itu juga nggak baik.
Afwan, Positi ke mana ya?
Kan kita mau minta.
Sakit. Ayo sakit.
Positi datang pada waktu yang tepat.
Ini ada apa kok rame-rame begini di dapur Mpok?
Afwan Positi, ini loh.
Iya, Positi Butet.
Iya, ini emang Butet.
Butet lagi sakit diare.
Iya, Positi.
Dari tadi nih ya Butet bolak balik.
Bolak balik.
Setrikaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah para santri sekalian.
Sekarang kita akan bermain game.
Bermain games bersama Ustadz dan Ustazah yang gamesin ya.
Berhubung kondisinya kita sedang puasa.
Hari ini kita akan bermain games yang tentunya tidak menguras tenaga.
Ustadz mau tanya nih, kalian semua udah bikin kelompok kan?
Nah, nanti setiap kelompok akan maju perwakilan kelompoknya.
Bagaimana cara permainannya? Nanti Ustadz Musa yang akan jelaskan.
Ini gamenya sangat mudah.
Yaitu kalian tinggal menjawab nama-nama ataupun kata-kata.
Dari kata kunci yang sudah disiapkan oleh Ustazah Nuyuy.
Di kertas gambar di hadapan kalian ini.
Waktunya tidak banyak, hanya 10 detik.
Dan setiap jawaban pastikan kalian yakin dengan jawaban kalian.
Sampai di situ, fahim tuh?
Kalau begitu langsung saja kita mulai.
Butet, silakan maju ke depan.
Udah siap, Butet?
Insya Allah, Ustazah.
Siap, kata kunci yang pertama untuk Butet adalah.
Kata kuncinya adalah.
Sebutkan nama-nama nabi yang berawalan huruf vokal.
Satu, dua, tiga, silakan.
Selesai Butet, poin kamu 8.
Tepuk tangan dulu ya.
Asun dihitung ya, pakai sempoa ya.
Elah, biasa aja gitu doang, gampang kecil.
Mari, aku akan buktiin.
Pak Ustadz, Ustazah Nurul, saya duluan.
Kita buktikan apakah kemampuan Sobri sebesar kepercayaan dirinya.
Yang begitu besar seperti ban mobil.
Ataukah begitu kecil seperti kacang polong?
Baik, dan kata kunci untuk Sobri adalah.
Kata kuncinya adalah.
Sudah siap, Sobri?
Baik, kita mulai dalam.
Satu, dua, tiga, silakan.
Wih, pintar juga tuh si Sobri. Paling kebetulan.
Kayaknya kebetulan doang ya.
Cukup baik sekali. Poinnya 8 untuk Sobri.
Silahkan kembali ke tempatnya. Asun jangan lupa nih.
Banyak juga ya poinnya ya.
Selanjutnya adalah Haikal.
Silakan Haikal maju ke depan.
Pakde Positai ke mana ya?
Lah, dia ngambek lagi jangan-jangan.
Belanjaan pakai ditinggal di situ lagi.
Bahaya, mana belanja ditinggal begitu.
Kalau hilang bagaimana coba?
Buka pintunya.
Buka pintunya. Buka.
buka buka itu
Ini saya bukain.
Bang, bukain pintu doang susah banget.
Emang berat banget apa pintu?
Yang lihat kita dari mana-mana ini dodong petong begini.
Kan capek, ya Allah.
tidak inget apa apa
Kita juga kalau situ ke dapur.
Kita sediain kopi, gorengan kita kasih.
Seragam banget kita nganuinnya.
Nah, pakai ditepokin mulu.
Emang saya burung dara apa?
Bawa tuh, capek semuanya.
Banget saya.
Jangan di sini doang.
Sendalnya salah bawa.
Kata kuncinya adalah.
Nah, gimana Kal ya?
Mau garuk-garuk kepala dulu kalau pusing nggak?
Baik, kalau begitu kita mulai.
Satu, dua, tiga.
Yang disembunyikan dan telah mengalami banyak perubahan dari orang-orang cerdik kaum Yahudi.
Bisa menyembuhkan orang yang buta, bisa menyembuhkan penyakit kusta.
Bisa menghidupkan kembali orang yang sudah meninggal.
Bisa menurunkan makanan dari langit atas perintah Hawariun.
Bagus sekali Haikal, dalam waktu yang sangat singkat.
Ini kamu yang terbaik.
Jadi pemenangnya adalah Haikal.
Iya, itu baru yang namanya Haikal. Apik. Ya gampang, aku juga bisa begitu.
Aku tadi cuma latihan doang.
Emang iya kenyataan.
Sudah, sudah, sudah.
Menang atau kalah dalam permainan itu sudah biasa.
Jadi harusnya kita bisa maklumi.
Nah, Ustazah dan Ustadz harapkan.
Besok ketika lomba cerdas cermat.
Pasti soalnya akan lebih sulit daripada ini.
Dan Ustadz, Ustazah mengharapkan kalian semua bisa.
Mempersiapkan segala sesuatunya dengan matang.
Dan nanti yang menang akan mendapatkan.
Piala, piagam, dan juga uang pembinaan.
Aku harus menang.
Iwau, yang pasti jelas aku lah yang menang.
Aku akan mengalahkan mereka semua.
Dan aku akan jadi juara.
aku akan jadi juara
Sampai jumpa.